Deretan mobil klasik ini hasil kreasi dari Iwan Setiawan dan timnya di sebuah bengkel di kawasan Taman Sidoarjo, Jawa Timur.
Iwan memulai usaha modifikasi mobil mulai sejak pertengahan 2020.
Usaha ini dibuat karena kecintaannya kepada dunia otomotif, khususnya mobil klasik.
Iwan mampu mengerjakan berbagai macam mobil klasik dalam waktu 2 bulan dan dikerjakan secara manual.
Bahan baknya adalah mobil lama atau bekas, serta plat galvanis.
Sejak membuat kreasi ini, sudah 9 replika mobil klasik ia hasilkan.
Harganya pun masih di bawah 100 juta rupiah tergantung dari tingkat kesulitan.
Karena mobil klasik satu hanya kita lihat cuma di tempat-tempat para kolektor.
Itu pun juga susah kita pegang juga.
Sementara banyak peminat yang menginginkan mobil-mobil ini parkir.
Di garasinya beliau-beliau itu.
Jadi saya coba membuat, alhamdulillah sudah banyak pesanan.
Devi Permatasari adalah salah satu pemesan mobil klasik yang dibuat bengkel Iwan.
Warga Surabaya ini memodifikasi minibus era 90-an miliknya menjadi Cadillac klasik gaya
1930-an. Sekarang senangnya.
Aku bisa wujudin sendiri. Jadi pakai mesin lama.
Bagi pencinta mobil klasik, modifikasi mobil bekas ini menjadi salah satu cara untuk mendapatkan bentuk mobil idamannya dengan harga yang bersaing.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.